Bangkai seekor paus panjang 20 meter terdampar di tepi pantai selatan di Desa Bago, Lumajang, Jawa Timur, Sabtu pagi.
Paus ini diduga mati lebih dari seminggu karena sudah mengeluarkan bau tak sedap.
Petugas setempat masih akan berkoordinasi dengan BKSDA Jawa Timur untuk melakukan pemindahan bangkai paus tersebut.